Masih bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Persoalan penyandang masalah kesejahteraan sosial PMKS di ibu kota semakin pelik.
Upaya rehabilitasi dan pembinaan di sejumlah panti sosial sudah dilakukan.
Namun solusi yang dianggap strategis tersebut masih belum mampu untuk menekan jumlah PMKS yang terus meningkat.
Iya, koresponden CNN Indonesia Femi Afriyadi menelusuri rumitnya penanganan PMKS ini.
Keberadaan gelandangan dan pengemis serta beragam penyandang masalah kesejahteraan sosial PMKS.
Masih menjadi potret buram ibu kota.
Setiap bulan, jumlah mereka yang terjaring penertiban dinas sosial terus meningkat.
PMKS yang terjaring kebanyakan adalah pendatang dari daerah-daerah lain.
Namun tak sedikit di antara mereka merupakan pemain lama yang sudah berulang kali terjaring. Misalnya baru keluar dari sini, besokannya kena lagi, Pak, masuk.
Catatan Panti Sosial Bina Insan 1 menunjukkan pada Mei 2016 terjaring 702 PMKS.
Sementara selama 2 pekan pertama bulan Juni sudah terjaring lebih dari 300 orang.
Jumlah ini diperkirakan akan terus bertambah hingga mencapai 1.000 orang menjelang Idul Fitri.
Terbatasnya daya tampung panti sosial membuat pembinaan di tempat ini tidak berjalan maksimal.
Beberapa warga binaan hanya mendapatkan pelayanan seadanya.
Dikatakan maksimal belum maksimal ya. Namun kami sudah berusaha semaksimal mungkin.
Untuk memenuhi kebutuhan-kebutuhan.
Mereka. Memang pembinaan kami di sini adalah sangat terbatas sekali.
Baik waktu maupun ruang dan lain sebagainya gitu.
Karena itu kami mengalami kesulitan, terutama misalkan kebutuhan kegiatan-kegiatan keterampilan.
Peraturan Daerah Nomor 8 Tahun 2007 tentang Ketertiban Umum di Ibu Kota.
Telah mengatur tindakan tegas terhadap pelanggar.
Namun ini tak jua membawa efek jera.
Jika tidak ada solusi yang lebih jitu, maka tangis histeris serta aksi kucing-kucingan saat penertiban.
Hanya akan menjadi potret permasalahan sosial perkotaan yang tak kunjung selesai.